Dengan jumlah pemeluk mencapai lebih dari sejuta jiwa,
Islam menjadi agama terbesar kedua di Kanada.
Maka tidak heran jika Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau.
Ini menaruh perhatian pada komunitas Muslim di sana.
Trudeau bahkan beberapa kali hadir dalam peringatan Hari Besar Islam.
Termasuk di bulan Ramadan.
Muslims in Canada and around the world will mark the beginning of Ramadan. Inilah pesan sambutan Ramadan yang disampaikan.
Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau pertengahan Mei lalu.
Dalam pesan resmi tersebut, Trudeau menyampaikan kembali.
Nilai-nilai luhur ibadah Ramadan.
Serta apresiasinya pada kiprah komunitas Islam di Kanada.
Perdana Menteri Trudeau memang menaruh perhatian pada komunitas Muslim di Kanada.
Tepat di awal Ramadan setahun lalu.
Ia juga hadir dalam acara sosial yang digelar Islamic Relief Canada.
Sebuah lembaga kemanusiaan yang digagas komunitas Islam di sana.
Sejak dinobatkan sebagai Perdana Menteri ke-23 Kanada 3 tahun lalu,
Trudeau juga beberapa kali hadir dalam perayaan Hari Besar Islam.
Seperti Idul Fitri dan Idul Adha.
Menurut sensus kependudukan Kanada tahun 2011,
Hal ini menempatkan Islam sebagai agama terbesar kedua di Kanada setelah Kristen.
Sebagian besar warga Muslim terutama tinggal di Ontario.
Dan Quebec, meski komunitas Islam juga terdata di sejumlah kota lain di Kanada.
Dan saat ini kami telah terhubung dengan salah satu warga negara Indonesia yang ada di Kanada.
Ini ada Niken Nikita Halistasari.
Kita sapa langsung Mbak Niken, Assalamualaikum.
Mbak Niken, boleh dong cerita sama kita ini sudah tahun keberapa puasa di sana?
Terus kan dari segi durasi pasti beda ya.
Kemudian kebiasaannya apa sih yang sangat berbeda signifikan?
Begitu antara puasa di Indonesia sama di Kanada?
Ya, ini kebetulan udah tahun kelima saya berpuasa di sini.
Dan puasa di sini tahun ini kebetulan jatuh di pertengahan musim semi sampai nanti di summer.
Untuk durasinya sih kami berpuasa sekitar 18 sampai 18,5 jam di sini, Mbak.
Sahur sekitar jam 3.30 pagi dan berbuka puasa jam 10 kurang seperempat.
Kalau perbedaan sih beda banget ya sama di Indonesia.
Karena kebetulan kan warga muslim yang ada di kota saya ini cuma kami sekeluarga gitu.
Jadi kami nggak pernah berkumpul bersama dengan warga Indonesia lainnya untuk melakukan buka bersama atau sholat tarawih gitu.
Semua dilakukan di rumah sendiri.
Tapi sudah 5 tahun menjalankan ibadah puasa di sana.
Pernah nggak sih mungkin ada pengalaman datang ke pusat kota, berkumpul dengan teman-teman muslim lainnya di sana, kemudian membuat acara?
Ada nggak sih acara-acara seperti di Indonesia kayak sahur bareng atau buka bareng?
Jadi kebetulan nih tahun ini kita satu minggu pertama puasa ada di kota Vancouver, jadi kota besar.
Di mana warga Indonesia juga cukup banyak di sana.
Jadi warga negara Indonesia di Vancouver itu biasanya ngadain buka puasa bersama gitu, Mbak.
Biasanya sih weekend ya.
Jadi biasanya kumpul sih.
Tapi kebetulan pas saya ada di sana nggak ada buka bersama gitu.
Dan KJRI di sana juga sering sih ngadain acara buka puasa dan sholat tarawih gitu.
Ini waktu antara berbuka dan sahur cukup mepet lah ya katakanlah.
Kemudian persiapannya gimana di sana?
Bahan makanannya gampang nggak sih dicari untuk bikin makanan buka ataupun sahur?
Kalau bahan makanan sih gampang, Mbak.
Cuma kalau kami harus belanja makanan halal, biasanya kami pergi ke kota yang lebih besar gitu.
Karena kalau di kota saya ini kan supermarket cuma satu.
Jadi nggak ada makanan halal gitu di sini.
Jadi kami biasanya satu bulan sekali sudah nyetok dulu belanja banyak gitu untuk kebutuhan sehari-hari gitu.
Kalau di kota besar sih gampang sih, Mbak.
Kalau makanan kayak gitu halal.
Menunya apa nih Ken biasanya untuk berbuka?
Kan kalau di sini apa ya, gorengan, terus kolak pisang.
Kalau di sana apa sih?
Sama aja sih, Mbak.
Kebetulan semuanya masak sendiri.
Jadi.
Kolak ada.
Kadang kalau kangen dawet ya bikin dawet gitu.
Oke, nah kalau kumpul-kumpul dengan warga muslim lainnya gitu, misalnya dari Timur Tengah atau dari mana?
Makanan Indonesia suka dibawa sama teman teman WNI di sana?
Kita biasanya potluck kan.
Jadi kebetulan kalau misalnya kita dari Indonesia ya bawa masakan Indonesia.
Kalau dari Timur Tengah mereka bawa Timur Tengah seperti itu.
Nah, kalau kami sih biasanya nih.
Karena kami jauh dari kota-kota besar.
Biasanya kami kalau sholat Id harus pergi ke kota yang lain gitu, Mbak.
Ke kota Lethbridge biasanya.
Sekitar 2,5 jam perjalanan gitu.
Jadi setelah pulang sholat Id biasanya hari kedua atau ketiga kami mengadakan semacam open house gitu di rumah.
Jadi mengundang beberapa orang Indonesia yang tinggal di kota-kota terdekat kami.
Dan juga teman-teman kantor suami saya yang merupakan warga Kanada gitu.
Yang lucunya malah justru mereka ini yang paling heboh.
Ramadan ini udah.
Kalau Ramadan udah dateng mereka ini paling heboh.
Karena selalu tanya kapan the end of Ramadan.
Karena biasanya kan kami open house di rumah.
Jadi mengundang mereka gitu.
Mereka ini senang banget kalau ikut ngerayain Idul Fitri di rumah.
Karena banyak makanan Indonesia.
Jadi mereka senang banget gitu.
Tapi kalau kita lihat informasi sebelumnya ini Niken, kita tahu semangat keterbukaan dan kesetaraan dari pemerintah Kanada sendiri.
Sepertinya menjadi kenyamanan tersendiri untuk umat muslim di sana berpuasa.
Ada nggak sih mungkin aturan-aturan atau apa ya namanya, kalau mau sholat tarawih silahkan, tidak ada gangguan begitu, toleransi di sana seperti apa?
Mungkin Niken bisa ceritakan?
Ya, toleransi di sini itu cukup tinggi ya Mbak ya.
Jadi terhadap semua perbedaan gitu.
Jadi warga kita sebagai warga Muslim di sini merasa cukup bebas melakukan kegiatan ibadah gitu, Mbak.
Jadi nggak ada halangan sih di sini.
Justru pemerintah sini kan juga termasuk mempersilahkan para pengungsi dari Syria ya Mbak ya, atau negara-negara konflik lainnya.
Untuk datang ke Kanada gitu.
Jadi warganya sendiri juga welcome banget gitu sama kami para muslim gitu.
Tidak pernah ada demo-demo atau semacamnya seperti itu sih.
Nah, ini dengan negara penganut Islam kedua terbanyak lah begitu katakanlah.
Tadi Kristen yang pertama, kemudian Islam di sana.
Ada nggak sih kayak di Indonesia tradisi pasar tumpah atau apa ya, jual-jualan takjil gitu kalau tiap sore, ada nggak sih?
Nggak ada.
nggak ada mbak
Ada ya?
Di sini nggak ada seperti itu.
Jadi biasanya kita melakukan seperti itu, buka puasa itu di komunitas-komunitas masing-masing atau di masjid-masjid sih Mbak biasanya.
Jadi nggak ada seperti itu.
Jadi mingle-nya komunitas aja ya, nggak ada yang jualan di sana.
Nah, oke. Sekarang kan sudah tahun kelima, nanti mudik nggak nih ke Indonesia?
Untuk tahun ini belum bisa, Mbak.
Jadi agenda Idul Fitrinya apa tuh?
Selama 5 tahun di sini belum pernah mudik ke Indonesia, selalu di sini lebarannya.
Oke, agendanya kemudian apa nih nanti yang direncanakan untuk tahun ini?
Ya, seperti tahun-tahun sebelumnya, mungkin ke kota besar untuk sholat Id.
Terus nanti kalau ada warga Indonesia-nya ya berkumpul di rumah gitu, Mbak.
Oke, baik. Terima kasih banyak Niken, warga negara Indonesia yang berada di Kanada, telah bergabung bersama kami.
ya terima kasih mbak